Sementara itu, Ketua Umum Partai Berkarya Hutomo Mandala Putra mengunjungi sejumlah tokoh agama.
Dan tokoh politik di Lombok, Nusa Tenggara Barat. Hutomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto tiba.
Di Lombok NTB pada Rabu 2 Mei 2018. Rencananya Tommy akan berada di Lombok selama 2 hari.
Untuk melakukan deklarasi Partai Berkarya pada Kamis. Selain akan melakukan deklarasi, Tommy juga
Mengagendakan bertemu dengan sejumlah tokoh agama dan tokoh politik. Putra mantan Presiden Soeharto.
Itu meminta restu untuk maju menjadi wakil rakyat di parlemen. Karena ke sini untuk apa? Minta restu dari Oh iya, tentunya. Karena beliau salah satu sesepuh di sini.
Dan punya pesantren yang besar. Ya. Oke. Beliau sudah merestui untuk maju menjadi capres. Ya.